Anak kita sudah kebanyakan. Rumah sudah seperti pasar. Masih mau tambah lagi? Apa kamu nggak capek? Enggak.
Di sana ada bukit di bawah kaki Gunung Bromo. Suasana
Tenang dan masih banyak tanah kosong. Jadi, kita bisa membuat pemukiman baru. Baiklah, kalau begitu besok pagi kita ke sana. Inilah pemukiman kita yang baru. Untuk itu, kita harus memberi nama untuk wilayah kita yang baru ini. Bagaimana dengan Tengger? Tengger? Apa artinya? Begini.
Tengger itu terdiri dari dua kata, teng dan ger. Nah, yang
Dari Roro Anteng. Dan yang ger itu dari lu, Jok, Joko Seger. Gimana? Oh, Ya, setuju, ya, setuju. Setuju, setuju. Dan tentu saja, untuk sebuah pemukiman yang baru harus mempunyai ketua atau pemimpin yang bertanggung jawab sama warganya. Oh, iya, benar juga ya. Siapa ya pemimpinnya? Iya. Ya, setuju, setuju.
Sebutan yang layak adalah Purbawasesa Mangkurat ing Tengger. Iya. Iya, benar.
Artinya pemimpin Tengger yang budiman.
Saya akan menjaganya baik-baik.
Baik, silakan menempati rumah yang baru.
Kenapa? Aku akan tinggal sendirian di rumah yang baru, tanpa saudara dan teman-teman. Aku pasti tidak
Akan betah. Aku akan nemenin kamu.
Kamu sudah besar ya? Dia itu memang nakal sekali.
Anakku tuh susah sekali dijaganya.
Mana aku sedang hamil besar lagi.
Kamu jangan mengeluh.
Karena kamu jauh lebih beruntung dari aku.
Aku belum juga
Dikaruniai anak.
Memang belum waktunya.
Joko, aku sangat iri sama Dewi.
Langsung dapat keturunan.
Sampai sekarang belum hamil-hamil juga.
Kamu kecewa padaku?
Aku kecewa sama diri aku sendiri.
Kenapa aku nggak sesubur Dewi?
Sudah, kamu jangan sedih ya.
Aku akan pikirkan solusinya. Oh ya.
Kepada Sang Pencipta. Aku yakin kalau kita
Berantem. Makanya kalau mau baca di rumah aja ya. Aduh, ada apa sih? Kok rame banget? Ya ramailah. Anak ibu banyak, malah mau tambah lagi. Kok kamu ngomong gitu sih sama ibu? Kakakmu itu benar. Supaya
Setelah aku pikir-pikir, ucapan anak kita ada benarnya, Bu. Anak kita sudah
Kebanyakan. Rumah sudah seperti pasar. Masih mau tambah lagi? Apa kamu nggak capek? Enggak. Selagi aku masih bisa melahirkan, aku akan terus hamil. Aku nggak
Mau berhenti. Loh, kok begitu, Bu? Karena aku nggak mau ngorbanin anak aku sendiri.
Untuk kawah Gunung Bromo. Kamu masih ingat kan persyaratan itu? Iya, tapi kamu kan manusia biasa. Ada masa yang gak subur. Salah seorang anak kita pasti akan menjadi anak bungsu. Ya mau nggak mau ya harus ditumbalkan.

Ibu kan sudah nyuruh kamu untuk jaga Kusuma. Maafkan kami, Bu. Ada apa ini? Anak kamu ini loh nggak becus jagain Kusuma. Dia
Cepat ambilin sapu. Untuk apa, Bu? Untuk ngasih pelajaran.
Mereka berdua. Ayo cepat. Bu, aku tidak suka kekerasan ya. Dimarahin aja. Ya udah, aku udah nggak mau tahu.
Lagi. Ayo sayang, yuk. Udah diam, jangan nangis terus. Bu. Sudah diam. Ibu. Jangan nangis terus. Bu. Kenapa Bapak nggak dukung aku? Aku kan cuma mau ngasih pelajaran aja.
Jadi dia bisa berhati-hati dalam menjaga Kusuma.
Kekerasan nggak akan membuatnya jera.
Nanti dia dendam sama kamu.
Dan aku nggak mau itu terjadi sama kamu.
Kita sudah tua.
Harusnya lebih bijaksana dalam bersikap.
Jangan terlalu membuat emosi, Bu.
Masalahnya aku sedang cemas, Pak.
Hati aku juga nggak tenang.
Dan pikiranku juga sedang kacau.
Jadi pas ngedenger Kusuma jatuh dari sepeda,
Aku nggak bisa berpikir dengan jernih.
Kita harus berbuat apa?
Aku nggak mau semua jadi tumbal.
Lu terikat perjanjian untuk menumbalkan Kusuma.
Dan waktunya itu sudah tiba.
Kusuma harus ditumbalkan.
Wah, gawat lu, Cok.
sampai jumpa di video selanjutnya